Terima kasih, Syekh.
Terima kasih, Kamandaka.
Saya sudah banyak merepotkan kalian.
Nimas, berterima kasih kepada Allah, jangan kepada manusia.
Dan lebih baik kita beristirahat saja dulu di sini.
Apalagi Paman Amuk Marugo sudah terbukti bahwa dia terlibat dalam mencuri kujang kembar ayahanda.
Kanda Prabu, aku mohon.
Biar bagaimanapun, Raka Amuk Marugul itu adalah kakak kandungku.
Tolong bebaskanlah Raka Amuk Marugul dari hukuman, Kanda Prabu.
Hukum tidak mengenal pertalian darah.
Hukum harus tetap ditegakkan dengan adil.
Kanda harus mempertimbangkan kerajaan Japura.
Jika Raka Amuk Marugul di penjara.
Kerajaan Japura bisa saja melakukan pemberontakan.
Prabu Amuk Marugul.
Tidak bisa dibebaskan dari.
Ini adalah pengkhianatan.
Dan pengkhianatan adalah kejahatan yang paling besar, Gusti Prabu.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba juga berpendapat demikian, Gusti Prabu.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Jika Gusti Amuk Marugul dibebaskan begitu saja.
Maka rakyat akan kehilangan kepercayaan kepada Gusti Prabu.

Karena dalam hal seperti ini,
Aku tidak bisa melakukan apa-apa.
Raka Amuk Marugul.
Sudah terbukti bersalah.
Bentar nih, Mas.
Agar sakitmu berkurang.
Langit.
Terima kasih, Syekh.
Terima kasih, Kamandaka.
Saya sudah banyak merepotkan kalian.
Berterima kasih kepada Allah.
Jangan kepada manusia.
Benar nih mas.
Dan lebih baik.
Kita beristirahat saja dulu di sini.
Baik, Kamandaka.
Hukum tidak bisa dibuat main-main.
Tidak bisa dirubah.
Hukum harus tetap ditegakkan.
Agar menjadi pedoman.
Bagi seluruh rakyat.
Hukuman mati.

Rai, aku tidak sudi diperlakukan seperti ini, Rai.
Apakah kamu lupa aku adalah Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul, Rai?
Tidak, Kanda Prabu.
Kanda Prabu, aku mohon, jangan lakukan itu. Cabut hukuman itu, Kanda, aku mohon.
Bawa dia ke penjara bawah tanah.
Hukuman akan dilaksanakan 3 hari lagi.
Kanda, kenapa harus dipenjara bawah tanah, Kanda?
Penjara bawah tanah.
Untuk terpidana mati.
Dan Kanda tidak ingin membeda-bedakan terpidana.
Walaupun dia adalah kerabat kita sendiri.
Jangan lakukan itu, Kanda.
Kabur.